Sementara itu pada Rabu sore, Menteri Dalam Negeri Tito Karnavian membantah tudingan ikut campur dalam penangkapan Gubernur Papua Lukas Enembe.
Ia menyebut penetapan Lukas sebagai tersangka dalam kasus dugaan korupsi oleh KPK.
Semata-mata karena adanya laporan hasil penelusuran rekening dari PPATK.
Dan sebab yang ia ketahui terungkapnya kasus dugaan ini bermula dari temuan sistem perbankan tentang adanya ketidaksesuaian rekening Lukas dan anaknya dengan profil.
Selain itu, Tito juga menampik tudingan hal ini berkaitan dengan politik.
Ia pun mengungkit penangkapan KPK terhadap Bupati Mimika yang juga kader Golkar atau partai koalisi pemerintah.
Itu murni dari temuan sistem perbankan.
Sistem perbankan itu kami udah ngecek juga ke PPATK.
Yaitu adanya di dalam rekening yang bersangkutan atau putranya juga.
Adanya uang yang tidak sesuai dengan profil.
Dan ini tentu akan mengalert sistem perbankan, dilaporkan pasti ke PPATK.
Dan PPATK melakukan pendalaman.
Dari pendalaman itu yang cukup lama mereka lakukan.
Mereka kemudian menyerahkannya kepada KPK ketika melihat ada dugaan tindak pidana di situ.
Jadi nggak ada hubungan sama sekali dengan urusan Kemendagri.
Kemendagri hanya berusaha untuk menjaga agar situasi politik dan pemerintah.
Lahannya itu menjadi lebih landai. Itu.